Kita ke sorotan selanjutnya. Wakil Presiden terpilih Pemilu 2024 Gibran Rakabuming Raka.
Menanggapi pernyataan Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto.
Yang hilaf mendukung Gibran sebagai wali kota Solo.
Gibran merespon singkat berterima kasih atas masukan Hasto.
Menanggapi ucapan Hasto soal khilaf memilih dirinya sebagai wali kota Solo.
Gibran pun menyebut Hasto sebagai sosok yang paling oke.